Letkol M. Arifin sebelumnya juga telah diberi mandat mengelola tenaga medis di Natuna dan Pulau Sebaru.
Tempat karantina warga Indonesia yang dipulangkan dari luar negeri.
Tugas ini adalah merupakan suatu kepercayaan.
Kepercayaan adalah suatu kehormatan bagi kami.
Artinya kami tegaskan ke seluruh anggota bahwa kita berangkat ini adalah suatu kehormatan.
Begitulah cara pria kelahiran Karanganyar, Jawa Tengah itu menguatkan tim medis.
Ia sadar betul akan pentingnya mengayomi para anggota timnya yang berasal dari beragam latar belakang.
Kedisiplinan saat memasuki zona merah ia tekankan kepada tim medis dan para medis.
Laiknya strategi perang, bagi Arifin, pasukan harus benar-benar menerapkan disiplin dalam melawan musuh tak kasat mata ini.
Satu-satunya tameng tenaga medis adalah alat pelindung diri atau APD.
Tim medis di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet ini menjalani pemeriksaan kesehatan 7 hari sekali.
Hal ini untuk memastikan tidak ada tim medis yang terpapar COVID-19.
Kalian tidak boleh macam-macam, ini adalah memang kita anggap ini memang senjata biologi.
Virus adalah senjata biologi buat kita, buat tentara.
Artinya walaupun itu pandemi, wabah, tapi kita menganggap itu adalah memang biological weapon.
Artinya kita tidak macam-macam menangani ini.
Perlu equipment khusus ya, APD.
Senjata kita adalah di sini APD, alat pelindung diri.
Ada prosedur khusus yang sangat ketat dan wajib diterapkan tim medis dan para medis ketika berada di zona merah.
APD harus dikenakan dengan tepat.
Tak ada toleransi, sebab hanya APD yang memisahkan tenaga medis.
Ibarat mengantisipasi peluru yang sewaktu-waktu dapat menembus.
Kelengkapan dan kepatuhan dalam memakai APD adalah kunci keselamatan tenaga medis saat memasuki zona peperangan.
Celah sekecil lubang jarum sekalipun harus mereka pastikan tertutup agar benar-benar aman.
APD hanya dapat digunakan satu kali.
Karena ketersediaannya terbatas.
Tak jarang tim medis dan para medis terpaksa menahan buang air.
Mereka juga tak dapat mengganti pakaian saat beribadah.
Tak pula dapat membukanya kala ingin beristirahat.
Saat melepas APD pun, proses dekontaminasi harus benar-benar dilaksanakan sesuai prosedur.
Melepas APD harus sesuai urutan agar tak ada celah bagi virus untuk menyelinap masuk.
APD yang sejatinya steril tentu menjadi tak berguna.
Bila tak didukung perilaku steril pemakainya.
Perjuangan yang tak main-main karena nyawa menjadi taruhan.
Ketegasan Arifin yang berlatar belakang pendidikan kedokteran gigi di Universitas Airlangga Surabaya ini.
Dinilai penting oleh salah satu dokter relawan COVID-19.
Kalau saya sebagai seorang dokter sipil, saya merasa sangat bahagia di sini.
Karena Bapak Dr. Arifin memberikan teladan yang sangat baik bagi kami.
Jadi setiap inspirasi kami itu beliau dengarkan.
Walaupun terkadang beliau tanpa memandang itu mau dokter, perawat, petugas lainnya.
Beliau mendengarkan semua aspirasi kami dengan baik.
Dan bukan hanya mendengarkan, beliau juga menindaklanjuti dan juga bahkan memberikan saran yang baik.
Supaya kami bisa menjaga kesehatan mental maupun kesehatan fisik kami dan juga keamanan kami di dalam.
Meski tim medis kerap dianggap sebagai garda terdepan, pria kelahiran 1975 itu.
Dengan tegas menyerukan bahwa kunci utama menghentikan pandemi ada di tangan masyarakat.
Karena sejatinya bukan kami yang menjadi garda terdepan perjuang itu sebenarnya.
Sebenarnya masyarakat yang di luar sana, mereka adalah garda terdepan.
Untuk menghentikan virus ini, ya mereka masyarakat luas itu, untuk mengikuti arahan pemerintah.